Diam aja lo. Penting gue menang. Dodin lo. Untuk lagu yang pertama, izinkan Bang Haji menyanyikan sebuah lagu yang berjudul.
Ih, Gino Irama kok kayak patung Mesir. Jahe.
La la. Si Ella ngapa lu? La la la. Hatiku gembira. Lu ngapain lu? Nyamain-nyamain gua lagi. Ah, dasar pembokat. Di mana-mana yang pantas jadi
Ratu, nih gua pantes jadi artis, lu pembokat. Sono balik, balik buruan. Balik dah, balik, balik. Balik.
Agak pantes-pantesnya situ. Ya ilah ilah. Aku ngaku mau jadi ngartis. Lihat dong potongan gua dari.
Atas sampai bawah, gua lah yang cocok jadi ratu. Nah, lu kan pembokat, aturan di belakang.
Sekarang lu balik, pergi, pergi ke belakang. Buruan, pergi ke belakang. Tidak, tidak, tidak.
Enak aja gue udah dandan begini suruh pulang.
Malu.
Gigi ketarik jenggot.
Mentil jambu, diam aja lo.
Berarti gua menang.
Untuk lagu yang pertama.
Izinkan Bang Haji.
Menyanyikan sebuah lagu yang berjudul.
Ih, Gino Irama kok kayak patung Mesir.
Daripada jahe, mendingan lengkoas.
Mendingan lu tuh jadi kunyit angguran lu.
Kagak pantas lu nyanyi.
Sakitnya udah merajalele.
Ada tukang sukun.
Ada tukang sukun. Dukun, dukun. Apa kabar?
Ayo Pak Musrik, come here. Lu pada musrik.
Lagi, Mak.
Hei, hei, hei, hei.
Antepin aja, antepin. Dia mah kalau jadi antepin aja. Gua dukung lah. Lu ngapa sih? Bokan dasar lu ya ah.
Sih nggak punya ide sendiri? Ikut-ikutan gua mulu. Lah, berapa amat? Gue yang punya diri emang apa lu? Udah buruan, Sekarang kita tunjukin ya, kita tanding.
Goyang. Setuju? Silakan, silakan. Siapa katut? Eh, siapa katut? Siapa kentut?
Berarti sini juara satu, ini juara satu. Gimana sih? Iya, ngajar gimana sih? Daripada berantem terus lo. Kagak ada. Yang namanya juara cuma satu. Enak aja. Enggak, biar adil. Lu juara satu, lu juga juara satu. Tidak Brahma. Ini piala untukku. Apa? Tidak Brahma.